Saya punya rasa malu sama anak istri kalau sampai anak istri saya kelaparan.
Tumpukan ban bekas terlihat menggunung di pinggir Kali Ciliwung.
Jalan Tenaga Listrik, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dari situlah Muhammad Untung atau biasa disapa Arek.
Mengais rejeki untuk bertahan hidup sebagai pengepul ban bekas.
Selain untuk mencari nafkah, selama 35 tahun terakhir ia menekuni pekerjaan ini.
Guna membantu mengurangi limbah ban bekas di Jakarta.
Pria berusia 71 tahun ini
Rutin menyusuri jalanan ibu kota untuk mencari ban-ban bekas.
Ia biasa mengumpulkan ban bekas dari beberapa bengkel atau toko ban langganan.
Di wilayah Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ternyata nggak semua ban beratnya sama, yang ini paling berat.
Dan harus diangkut sehari bisa sampai 100 ban.
Banget Bapak yang udah lansia tapi masih bisa. Kalau
Ini ngambil ngepul kayak ini sendirian, Pak Arek.
Kecuali nanti pas sudah ngolahnya tuh ditonton.
Setiap minggu atau 2 minggu sekali,
Arek mengambil jatah ban bekas dari salah satu toko ban di Tanah Abang secara cuma-cuma.
Pemilik toko ban, Helmi, mengaku merasa terbantu dengan adanya pengepul.
Sehingga limbah ban bekas tidak menumpuk.
Nggak tiap hari juga, kalau tiap hari kan cuma satu dua.
Jadi kita kumpulin dulu.
Nanti pengepul itu ada, saya kasih.
Di beberapa bengkel atau toko ban lain, Arek harus membayar Rp2.000 per ban bekas.
Selain dari toko, ia juga kerap memungut ban bekas dari pinggir jalan.
Kumpulan ban bekas tersebut kemudian dibagi menjadi dua kelompok.
Pertama, ia rapikan dan ukir kembali, kemudian dijual kepada penjual ban bekas kaki lima.
Kedua, untuk ban yang sudah usang dijual ke pabrik penyulingan minyak di Karawang dan Bogor.
Untuk diolah menjadi bahan baku minyak.
Dalam proses sortir dan pengolahan, terkadang arek dibantu oleh 2 hingga 5 pekerja sesuai kebutuhan.
Dalam sehari, keuntungan bersih yang ia dapatkan rata-rata tak lebih dari Rp100.000.
Namun, penghasilannya masih cukup untuk menghidupi istri dan keempat anaknya.
Makanya saya tiada pantang menyerah.
Hujan kehujanan, panas kepanasan.
Walaupun tinggal tenaga sisa.
walaupun tinggal tenaga sisa
Kalau sampai anak istri saya kelaparan.
Dan sekarang masih ada yang sekolah.
Jangan sampai gagal.
Arek menjadi salah satu sosok yang dapat mengajarkan kita semangat pantang menyerah.
Dan kepedulian dalam menjaga lingkungan ibu kota dari limbah, terutama limbah ban bekas.
Jiva Hanifa, Nabil Haris, Jakarta.